Seorang istri di Depok, Jawa Barat diduga menjadi korban kekerasan dalam rumah tangga oleh suaminya.
Perempuan melaporkan kekerasan yang dialaminya ke Polres Metro Depok, namun ia malah ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan selama 2 hari.
Rabu siang, ayah dari perempuan itu mendatangi Polres Metro Depok untuk menanyakan penahanan anaknya.
Menurut Noviansyah, ini bukan pertama kalinya anaknya mendapatkan kekerasan dari sang suami.
Sementara itu, Kasat Reskrim Polres Metro Depok AKBP Yogen Herus Baruno menyatakan,
Peristiwa tersebut bermula pada 26 Februari.
Di mana kedua suami istri itu terlibat pertikaian dan berujung pada perkelahian.
Kedua pihak baik suami maupun istri telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan KDRT.
Namun sang suami tidak ditahan lantaran alasan kesehatan.
Terjadi saling lapor di Polres Depok, di mana sang istri melaporkan lebih dahulu.
Kemudian sang suami melaporkan kemudian.
Dua-duanya semua sudah kita tetapkan sebagai tersangka juga.
Kemudian pada saat RJ dari salah satu pihak mengajukan RJ.
Pihak sang istri tidak hadir sama sekali.
Sehingga akhirnya kasus tetap berlanjut.
Kita tetapkan semua sebagai tersangka untuk penahanan.
Luka dari sang suami ini terkait alat kelaminnya sudah sangat parah ya.
Sehingga harus melakukan operasi. Tidak ada rekomendasi dari rumah sakit.
Untuk tidak boleh dilakukan penahanan.
Kasus ini viral di media sosial setelah adik dari sang istri.
Mengunggah sejumlah video dan foto sang kakak di akun Twitternya pada Selasa 23 Mei.
Sang adik melalui cuitannya mempertanyakan perbedaan perlakuan.
Antara suami istri itu dan meminta keadilan atas kasus yang menimpa.
Tim Liputan CNN Indonesia.